Laporan nggak ke Presiden setelah menyampaikan paparan di MK, Pak?
Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Beserta tim masing-masing dapat diperkenalkan Bapak dan Ibu.
Kemudian Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Bu Risma adalah Menteri Sosial.
Menko Ekonomi Bapak Airlangga Hartarto.
Saya bersama dengan Menko Perekonomian dan Menteri Bappenas.
Membahas mengenai pagu indikatif untuk APBN 2022.
Seperti diketahui bahwa untuk RAPBN 2022.
Yang merupakan APBN pertama untuk pemerintahan baru.
Memang disusun sesuai dengan siklus.
Yang dimulai dengan pembahasan.
Mengenai kebijakan ekonomi makro dan pokok-pokok kebijakan fiskal.
Nah, hari ini adalah tahapan untuk memberikan indikasi mengenai.
Pagu indikatif bagi kementerian lembaga.
Tadi telah dilaporkan bahwa untuk tahun 2020.
Kita memulai dengan tantangan yang kemungkinan dihadapi.
Seperti terjadinya kenaikan suku bunga.
Dan juga dari arus modal yang terpengaruh.
Juga adanya tren seperti digitalisasi.
Climate change dan demografi yang semakin aging.
Maka untuk 2025 tetap akan dikelola.
Untuk menyelesaikan persoalan-persoalan.
Yang berhubungan dengan tantangan struktural.
Yaitu bagaimana meningkatkan produktivitas.
Oleh karena itu, fokus dari kebijakan fiskal 2020.
Adalah untuk akselerasi pertumbuhan ekonomi.
Meningkatkan well-being atau kesejahteraan.
Dan konvergensi kesejahteraan dan kemajuan antar daerah.
Untuk beberapa fokus seperti hilirisasi.
Pembangunan infrastruktur SDM unggul.
Hari ini Bapak Presiden meminta.
Supaya kita tetap berkomunikasi tentu saja.
Nantinya dengan pemerintahan baru.
Sehingga agar pemerintahan baru bisa pada tahun pertama.
Langsung melaksanakan program-program.
Yang menjadi program prioritas yang sudah disampaikan.
Yang kedua, tadi juga disepakati.
Komitmen untuk menjaga defisit di bawah 3%.
Akan tetap dipegang agar disiplin dari APBN bisa terjaga.
Dan itu juga untuk meningkatkan kualitas serta stabilitas.
Sehingga pemerintah baru bisa fokus untuk mendeliver program-program prioritasnya.
Kemudian untuk berbagai program-program terutama di bidang sumber daya manusia.
Seperti pendidikan, kesehatan, dan perlindungan sosial.
Diyakinkan bahwa itu sudah mewadahi.
Berbagai program-program yang menjadi prioritas dari pemerintah yang akan datang.
Dan karena ini sifatnya masih merupakan transisi krusial.
Maka kami akan terus melakukan penajaman terhadap.
Berbagai desain postur APBN 2000.
Namun tetap menjaga proses politik.
Secara proper, secara baik.
Sehingga tidak menimbulkan persoalan mengenai persepsi.
Maupun dari sisi legitimasi dari proses penyusunan APBN itu sendiri.
Jadi itu yang bisa saya sampaikan teman-teman wartawan.
Jadi APBN 2025 tetap akan kita susun.
Komunikasi dengan transisi pemerintahan baru juga akan dilakukan.
Posturnya tetap melihat kepada.
Program-program prioritas yang memang akan dilaksanakan oleh pemerintahan baru ini.
Dan postur akan tetap menjaga yang disebut disiplin.
Dan kebijakan fiskal yang hati-hati.

Karena bagaimanapun juga kan pemerintahan baru.
Dari sisi proses politik dan juga dari sisi transisi.
Memang masih akan menunggu sampai dengan Oktober.
Namun tentu dan di satu sisi kita juga lihat nanti keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Dengan demikian, melihat kepada proses politik.
Namun persiapan APBN tetap dilakukan.
Dan dalam konteks ini kami di Kementerian Keuangan berkomunikasi.
Dan terus melihat serta.
Dalam hal ini melihat serta memberikan beberapa alternatif.
Yang bisa tetap mewadahi.
Program-program prioritas namun tidak melanggar fiskal prudent.
Jadi dalam hal ini defisit yang tadi kami sampaikan.
Di bawah 3% itu sudah menjadi pedoman.
Dan sudah disepakati untuk tetap dijaga.
Karena masih di dalam program besar ya atau pagu besar.
Itu yang kita lakukan prinsipnya adalah memberikan ruang fiskal.
Bagi kemungkinan program tersebut untuk dijalankan.
Namun tetap di dalam konteks makronya dan fiskalnya.
Untuk makronya tetap kita akan lakukan postur dari APBN.
Yang tadi terjaga sehingga kepercayaan dari pasar.
Dan dalam hal ini investor atau mereka rating agency akan tetap terjaga.
Jadi itu yang akan dilakukan, gitu ya.
Laporan nggak ke Presiden setelah menyampaikan paparan di MK, Pak?
Tadi pertama mengenai blended finance.
Yang kedua, pagu indikatif.
Hasil laporan di MK tapi disampaikan ke Presiden, Pak. Apa?
Yang penting kita melaporkan sudah hadir.
Berarti belum sempat melihat ya Pak ya Presiden ya?
Pak, soal warna bansos, Bapak sempat menyinggung gimana Pak itu?
Itu menyinggung partai tertentu tidak, Pak? Saya Rizka.